Bagi Anda yang akan parkir di sepanjang Jalan Braga,
Kini Anda harus mempersiapkan kartu pembayaran elektronik.
Pasalnya pemerintah Kota Bandung telah menerapkan Jalan Braga.
Sebagai zona parkir non tunai.
Pemerintah Kota Bandung berupaya mengoptimalkan
Penggunaan mesin parkir elektronik di Jalan Braga, Kota Bandung.
Mulai 4 Mei 2018, masyarakat yang parkir di sepanjang Jalan Braga.
Harus membayar parkir menggunakan kartu bayar elektronik.
Sejumlah petugas dari Dinas Perhubungan dan juru parkir.
Ditempatkan di lokasi parkir untuk mengawal masyarakat.
Menggunakan mesin parkir.
Masyarakat pun mengaku tidak keberatan dengan diterapkannya.
Parkir non-tunai di wilayah Braga.
Lebih cepat, Bu.
Ya, parkirnya itu lebih cepat gitu.
Ya kalau dulu biasa aja gitu.
Kalau sekarang dengan diberlakukannya non tunai di
Enggak.
Enak sih cashless gitu.
Jadi nggak usah bawa-bawa receh atau gimana.
Gitu. Ya. Nggak merasa lebih ribet?
Hingga saat ini jumlah pengendara yang parkir di wilayah Braga.
Tak menunjukkan pengurangan.
Sama ramainya dengan saat belum diterapkannya kebijakan ini.
Ya kadang-kadang kan pagi-pagi banyak.
Kadang-kadang siang banyaknya gitu.
Tapi kendaraan tetap aja.
Banyak yang bisa ya.
Ada yang nggak bisa, bapak yang ngasih tahu gitu.
Setelah beberapa hari diterapkan,
Dinas Perhubungan mengaku ada peningkatan retribusi penerimaan daerah.
Selama 3 hari saya perhatikan memang trennya.
Kisaran 3 sampai 4 kali lipat ya.
Jadi ya alhamdulillah cukup bagus gitu ya.
Ya, sebelumnya kisaran 600-700.
Selama 3 hari ini.
Di angka sekitar 2,5 ya.
2,5 ada yang turun sedikit tapi naik lagi 26 gitu ya.
Jadi ya kurang lebih 2,5 lah ya.
selama tiga hari ini ya
Rencananya sampai kapan Pak di Braga ini dilihat, dipantau? Ya.
Rencana kita sampai hari Kamis.
Selama satu minggu ya.
Wilayah Braga adalah yang pertama diterapkan kebijakan aturan bayar parkir non-tunai.
Jika sudah berjalan lancar dan efektif,
Sejumlah wilayah lainnya akan menyusul menerapkan aturan bayar parkir non-tunai ini.
Setelah saya mencoba menggunakan mesin parkir otomatis ini,
Ternyata gampang dan tidak memerlukan waktu lama.
Hanya memerlukan waktu setengah menit saja.
Nah, bagi Anda yang akan parkir di sepanjang Jalan Braga,
Pastikan Anda membawa kartu elektronik dan pastikan juga saldo Anda cukup.
Mita Janiawati Handayani, Bandung.